Menurut Sadarestuwati, PDI Perjuangan telah membuktikan budaya safari politik yang baik dengan partai-partai lain sebelumnya.
Lebih baik sih saran saya lebih yang mudah dan simpel, swab antigen aja.
Beasiswa di Indonesia gitu.
Mereka hanya mendapatkan tidak sampai 50.
Surat tugas lebih dari satu orang.
To back away while maintaining eye contact. Make
Mereka dapatkan.
Masukan masukan seperti ini bisa didengar kemudian menjadi bahan evaluasi terkait dengan pengadaan.
K9, water cannon, sama pemadam kebakaran. Iya. Ya itu yang
Namanya pertanian itu sampai peladangan itu sampai masuk ke dalam wilayah hutan.
Dan nanti di tahun 2023 kita masih akan melihat konservasi.
Sekitar 15 pemuda desa ini menabuh bermacam alat musik sambil berjalan berkeliling kampung.
Kayak aneh kan kalau di luar itu nggak pakai. Jadi aneh.
Pedagang pasar tradisional mengaku masih belum merasakan dampak signifikan kenaikan harga BBM.
Yang punya puluhan menu olahan daging kambing.
Nggak bisa, nggak ada produksi, jadinya nggak nihil hasilnya.
Keluarga Warsito memang memiliki kuda dan delman.
Ikat kayu bakar setiap harinya.
Namun yang paling banyak diburu pelancong adalah yang berukuran setengah kilogram.
Kalau yang nggak merusak tanaman dilindungi nggak masalah.
Kemudian diluruskan hingga bentuknya sempurna.
Bahwa indeksasi ini berarti beberapa orang terjebak di pintu putar.
Sebagai salah satu negara penghasil batu bara yang terbesar.
Salah satunya adalah aktivitas masyarakat yang sudah agak lengah seperti itu.

Ya makanya kami bukan dari kampus atau dari universitas yang nggak mengerti tentang penelitian-penelitian sejauh itu.
Tapi tiba-tiba pihak mereka yang memutuskan dan tiba-tiba mereka mengumumkan akan mengeksekusi begitu.
Menyalahgunakan data pribadi kita.
Teman-teman yang ke Kamboja, ke Laos, Myanmar, begitu kan.
Apalagi nanti kalau sudah mereka besar, mereka akan bertanya, kok kita hubungannya apa, aku sama si satu lagi ini hubungannya apa, seperti apa.
Pengalaman pertama naik e-bike. Ini pertama kali, susah banget. Terus
Ternyata empat besar alasan pernikahan itu rusak, hancur, cerai.
Pendidikan dalam pemberian izin yang tepat sangatlah penting ketika budaya populer sering gagal memberikan contoh yang baik. It's really important as a society and community that.
Serta jumlah kematian ibu dan anak yang semakin berkurang.
Perhatikan. Jangan aba.
Kotoran yang menempel pada kulit tapir dengan mudah hilang.
Termasuk kepada Rafael Alun Trisambodo.
Teori ekonomi Solow growth itu sudah mengatakan faktornya cuma tiga kok.
Tapi kalau kita melihat IEM sebagai pebisnis.
PSI, belum ada di DPR.
Oleh karena itu maka kami ini dalam minggu minggu ini juga melakukan konsolidasi terkait dengan penyiapan data.